Beginilah kondisi di komplek pemakaman Blok A2 Tanah Kusir, Kebayoran Lama, Senin siang.
Ratusan makam terendam banjir akibat hujan yang mengguyur wilayah Jakarta sejak Minggu malam.
Menurut salah satu petugas pemakaman, banjir diperparah karena letak makam yang rendah serta sistem drainase yang buruk.
Selain makam, banjir juga merendam lebih dari 100 rumah di kawasan Duren 3, Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Banjir bahkan mencapai tinggi 1 meter pada Senin pagi.
Sejumlah warga yang tinggal di permukiman yang didominasi pedagang keliling ini terpaksa tak bisa berjualan.
Karena gerobak serta akses dari dan menuju permukiman terendam banjir.
Di Jakarta Timur, akibat luapan Kali Ciliwung,
Permukiman warga Bidara Cina Jatinegara terendam banjir dengan ketinggian hingga 1,5 meter pada Senin pagi.
Sebelumnya pada Minggu malam, Bendung Katulampa Bogor, Jawa Barat sempat berstatus siaga 3.
Banjir pun mulai naik ke permukiman warga sejak Senin dini hari.
Sebagian warga yang tidak memiliki rumah tingkat mengungsi ke gedung Karang Taruna.
Warga pun berharap ada bantuan makanan dari pemerintah setempat.
Sementara itu, debit air di pintu air Manggarai Menteng, Jakarta Pusat meningkat hingga berstatus siaga 3.
Dengan ketinggian air hampir 1 meter Senin pagi.
Bukan hanya hujan lokal, air kiriman dari kawasan hulu Sungai Ciliwung menjadi salah satu penyebab meningkatnya debit air.
Warga yang tinggal di bantaran Kali Ciliwung diimbau agar lebih mewaspadai potensi terjadinya banjir.
Tim Liputan, CNN Indonesia.